Jembatan Ratna yang menghubungkan jalur pusat kota dengan kawasan timur Surabaya.
Hingga saat ini belum juga dioperasionalkan.
Meski fisik pembangunan sudah selesai dikerjakan.
Namun pemerintah kota Surabaya masih menunggu lelang traffic light sebelum jembatan ini diresmikan.
Pembangunan Jembatan Ratno Surabaya saat ini mayoritas telah rampung.
Namun hingga kini jembatan yang menghubungkan Jalan Bengawan Darmokali.
Dan Jalan Raya Ngagel ini belum juga diresmikan.
Padahal sebelumnya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Menginginkan agar jembatan yang mulai dibangun pada pertengahan tahun lalu itu.
Selesai pada 10 November 2017 bertepatan dengan Hari Pahlawan.
Namun kenyataannya, hingga kini jembatan yang dibiayai melalui dana CSR ini.
Untuk bisa diresmikan, Pemkot Surabaya saat ini.
Masih menunggu proses lelang.

Yang akan ditempatkan di Jalan Raya Darmo dan Jalan Bengawan.
Kita lagi nyiapkan untuk traffic light.
Karena nanti kan dari arah barat itu bisa langsung ke timur gitu.
Karena itu di Jalan Bengawan Darmo itu harus kita pasang traffic light.
Untuk saat ini, selain menunggu lelang traffic light,
Pemkot Surabaya tengah melakukan perbaikan markah.
Jika jembatan Ratna ini dioperasikan,
Jalur kendaraan dari Jalan Bengawan menuju Jalan Darmokali.
Tidak perlu lagi harus putar balik di depan SMA Santa Maria.
Yang cukup jauh dan memakan waktu.
Wahyu Pratama, Surabaya.